Bagaimana sebenarnya intensitas para milenials tersebut di tahun politik khususnya?
Mungkin kita bisa mengambil contoh dari hasil survei dari Alvara Research yang bisa kita putarkan berikut ini.
Ini hasil riset baru-baru ini ya, Mas ya?
Oke, kalau di sini Mas Lili kita lihat sebenarnya untuk milenial dalam kategori junior milenial ini.
Prosentasenya lebih sedikit ya dibanding yang senior gitu.
Dan juga kalau dilihat dari gender, dibandingkan wanita, pria lebih tertarik untuk mendalami atau mengetahui politik, isu-isu politik terkini.
Jadi gini, survei ini kita lakukan di akhir tahun kemarin.
Jadi memang riset ini seluruh Indonesia.
Tujuannya sebetulnya banyak, tetapi salah satu tujuannya adalah mengetahui intensitas bagaimana antusiasme milenial ini tentang politik seperti apa.
Memang temuan-temuan kita adalah.
Milenial sebetulnya apolitis.
Antusiasnya adalah ke olahraga, ya kan.
Kemudian kalau kita lihat Asian Games antusias sekali.
Kemudian ke musik-musik.
kemudian ke musik musik
Kemudian ke.
Apa namanya, IT atau.
Teknologi saat ini.
Oke, tapi kalau untuk Pilpres 2019 gimana antusiasme mereka?
Jadi kalau kita lihat sebetulnya angka partisipasi kalau kita tanyakan kepada responden itu apa namanya, apakah Anda akan apa namanya memilih di TPS gitu.
Sebetulnya kalau kita lihat trennya itu milenial itu menurun dibanding generasi sebelumnya.
Kalau kita bilang baby boomer.
Kemudian Gen X, milenial.
Milenial itu kan mereka yang berusia 18 sampai 35.
37 atau 36. Oke, kita masih masuk milenial sih, Mas ya.
Jadi kalau di survei kita, kita bagi dua.
Late itu yang usia muda.
Ya, kurang dari
Kemudian yang early itu yang awal-awal kayak saya nih.
34, 35, artinya sudah masuk early millennial.
Tapi antusiasmenya ini lebih baik dibanding yang awal awal.
Awal itu maksudnya?
Awal-awal itu yang late millennial tadi.
Kalau kita lihat tadi angkanya kan 25 sama berapa tadi?
oke dua puluh satu dua dan dua puluh lima delapan
Iya, itu kan antusiasme apa namanya milenial yang senior itu yang tadi early.
Itu lebih tertarik untuk.
Lebih tertarik untuk mendalami politik.
Ini adalah fenomena yang wajar.
Sebetulnya milenial ini kan generasi yang unik, Pak.
Jadi ini karakteristiknya berbeda dengan generasi sebelumnya.
Kalau generasi milenial kan tidak bisa lepas dari gadget.
Artinya dia punya karakteristik yang berbeda dibanding generasi sebelumnya.
Antusiasme terhadap politik itu cenderung berkurang.
Karena mereka cenderung suka yang traveling kayak gitu-gitu.
Yang ringan lah, aktivitas yang ringan.
Kalau kita lihat sekarang kecenderungan berita pun begitu.
Dilihat kan yang berita-berita yang YouTube yang 5 menit, 10 menit gitu.
Sesuai dengan demand dari pasar? Iya. Oke.
Nah, kalau misalnya dari Kawendra dan juga Cakra sendiri sebagai orang yang udah tahu dong real world-nya seperti apa gitu, reality di lapangan seperti apa.
Dari hasil survei tadi gimana komparasi dengan yang kalian hadapi sehari-hari?
Yang kita hadapi sehari-hari terutama di internal BPN itu justru ini menjadi tantangan sendiri untuk bagaimana kita menyentuh teman-teman milenials.
Karena walau bagaimanapun milenials ini sejak dulu itu adalah yang bisa menentukan arah bangsa ke mana.
Nah, jadi ini tantangan tersendiri untuk kami.
Nah, melalui program-program yang kami tawarkan.
Pastinya nanti ketika ini tanggal 24 kita sudah mulai kampanye akbar, itu pun salah satu ceruk untuk kita bagaimana bisa menggaet hati teman-teman millennials gitu.
Yang jelas millennials ini karakternya nggak ribet sebetulnya.
Mereka itu unik, nggak mau ribet, bosenan.
Jadi semuanya serba simpel gitu.
Sebetulnya mereka ingin yang sederhana dan mereka tidak suka kepura-puraan.
Mereka suka yang otentik, original apa adanya.
Maka dari itu Prabowo Sandi menawarkan gagasan yang original aja.
Dan tampilan pun apa adanya.
Tidak perlu dimilenial milenialkan, apa adanya gitu.
Itu tantangan sendiri untuk kita.
Oke, kalau Cakra gimana gitu?
Dari hasil engage bersama dengan para calon pemilih gitu.
Terutama yang seusia dengan Cakra.
Atau lebih muda lagi gitu, para pemilih muda.
Seperti apa sih antusiasme mereka menghadapi pemilu 2019?
Ya, kalau dari aku sendiri sih malah ngelihatnya milenial saat ini menjelang pilpres itu sangat antusias.
Dari selama ini pengalaman aku terjun di lapangan, millennials itu sangat ingin didengarkan.
Mereka itu sangat ingin didengarkan dari segi kita, ayo kita maunya apa sih?
Kamu di sini kekurangan apa, kamu di sini apa yang kita bisa bergerak bersama.
Saya bertemu dengan para para milenial yang dari kalangan Karang Taruna maupun yang tidak terlibat aktif dalam organisasi.
Mereka bilang, oh saya ingin industri kreatif di sini dikembangkan.
Oke, saya bilang di Jakarta Pusat itu sudah ada yang namanya Jakarta Creative Hub.
Di mana itu seperti makerspace.
Makerspace di mana anak-anak muda bisa mengikuti pelatihan-pelatihan yang sesuai dengan minat dan bakat mereka.
Ketika saya bilang itu mereka sangat antusias, mereka sangat wah iya, saya sangat tertarik gitu.
Jadi dari situ saya jelaskan bahwa.
Hal-hal seperti ini bisa terwujud jika pemimpin yang kalian pilih.
Jika anggota-anggota legislatif yang kalian pilih benar-benar mendengarkan kalian.
Benar-benar menyampaikan aspirasi kalian hingga terwujudnya suatu kebijakan.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.